Saya sudah bersama pelaksana tugas Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan atau P3, Bapak Muhammad Mardiono.
Pak Mardiono, terima kasih sudah di Rosi.
Terima kasih, selamat sore. Assalamualaikum Mbak Rosi.
Waalaikumsalam Pak. Rasanya belum terlambat untuk mengucapkan selamat Idul Fitri. Maaf lahir batin Pak.
Sama-sama saya menyampaikan kepada segenap seluruh jajaran Kompas TV.
Ini rasanya wawancara pertama dengan Pak Mardiono setelah kabar dari KPU yang mengatakan bahwa partai berlambang Ka'bah tidak masuk ke parlemen.
Ini sejarah. Ya. Pak Mardiono, saya ingin tanya dulu bagaimana suasana hati Pak Mardiono ketika semua orang membicarakan.
Pertama kali dalam sejarah partai berlambang Ka'bah yang sudah ada sejak zaman.
Orde Baru 11 kali pemilu hilang dari parlemen.
Jadi walaupun pada saat itu kita berpikir ya ini memang merupakan satu keniscayaan yang memang harus terjadi.
Tetapi memang ada keterkejutan.
Karena di menjelang pemilu itu kita juga sudah mempersiapkan diri dengan baik, termasuk di antaranya kita masih meyakini bahwa.
Dari perolehan suara yang kita rangkum di pusat tabulasi nasional kita, itu kita masih bisa mendapatkan lebih dari 4%.
Itu menjelang pemilu kita sudah mendapatkan laporan laporan itu.
Nah, kemudian pada pelaksanaan perhitungan suara kita juga melihat di situ ada real count, kemudian.
Sirekap KPU ya, kita cenderung di situ naik turun. Dan terakhir Mbak Rosi,
Itu kan kita setelah mengalami penurunan di hari ketiga, keempat.
Lalu kalau nggak salah kita berada dalam posisi 3,8 ya.
Kemudian naik ke 3,9 sekian persen, kemudian naik lagi menjadi 4,02%, 0,4%.
Sirekap itu mati ya, tidak beredar lagi.
Jadi Bapak melihat ini ada sebuah keanehan.
Bahwa dalam proses perhitungan melalui Sirekap.
Tapi kemudian seperti terblok bahkan turun gitu?
Ya tentu, karena memang walaupun pada akhirnya KPU itu mengacu kepada perhitungan secara manual ya.
Tetapi Mbak Rosi, ketika kalau kita masuk jalan tol.
Ya, kemudian kita sudah disuguhi oleh kemacetan yang di mana-mana.
Itu rasanya pengemudi akan trauma ya untuk menjalankan kendaraannya.
Itu kemudian kita akan bisa mentancap gas.
Itu tentu mempengaruhi psikologi kader-kader kami. Itu tentu mempengaruhi.
Nah, kemudian ada kejanggalan sedikit ya.
Bahwa kenapa Sirekap dan Realcon itu kemudian menghilang sebelum perhitungan akhir. Ya.
Sedangkan karena kalau kita banyak rekan rekan juga yang menempatkan pada P3.
Sebagai partai yang berbasis pada tradisional itu.
Kita sudah meyakini bahwa tentu KPU akan semakin canggih.
Karena kita sudah menyelenggarakan pemilu sejak kita merdeka negeri ini.
Itu sudah yang kesekian kalinya.
Ya tentu KPU sebagai penyelenggara pemilu itu sudah memiliki persiapan yang cukup canggih.
Jadi Anda sendiri sebenarnya sangat tidak menyangka bahwa
P3 bisa terlempar dari parlemen?
Ya, sekali lagi karena pusat tabulasi nasional kita.
Itu merekap total keperolehan suara P3 itu masih di atas 6 juta.
Kalau sekarang kan kira-kira kalau dari hasil perhitungan KPU 5,8 sekian.
Juta atau sekitar 3,87%.
Kurang 0,1% sekian untuk bisa masuk ke parlemen.
Kan sebenarnya kita sudah ada lembaga survei.
Yang dari waktu ke waktu memberikan.
Ya, semacam prediksi atau potret dari masa ke masa tentang P3.
Dan dalam berkali-kali itu sudah terpotret.
P3 itu mengalami penurunan suara.
Apakah ini tidak dianggap sebagai sebuah alarm bagi P3?
Karena sering sekali juga ketika.
Survei tentang P3 yang harus berhati-hati.
Karena tidak lolos, bisa terancam tidak lolos masuk ke parlemen.
Ah, kami selalu memang dipotret tidak lolos masuk parlemen.
Tapi nyatanya kami lolos dari parlemen.
Apakah ini tidak menunjukkan gejala terlalu pede?
Sehingga lupa bahwa memang ada yang harus dibenahi di P3, Pak Mardiono.
Tetapi memang jawabannya juga.
Ini mungkin lembaga survei kita juga memang sudah tumbuh lebih canggih, lebih maju ya.
Di mana sebelumnya itu setiap menjelang pemilu itu P3 itu disurvey survei.
termasuk ya sejak survei di pemilu tahun dua ribu sembilan dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
P3 itu dari hasil survei itu tidak pernah mendekati, ya jauh.
Jadi kalau lembaga survei itu mensurvei 2,5, hasilnya 5 gitu ya.
Kalau dua hasilnya empat lebih gitu. Itu selalu itu.
Termasuk dari perjalanan surveinya Litbang Kompas.
Itu selalu begitu jawabannya di akhir perolehan suara di pemilu.
Nah, kemarin rupanya di lembaga survei juga udah lebih canggih lagi ya.
Ya mungkin P3 yang terlambat juga memotret itu.
Tetapi P3 sudah mempersiapkan diri juga jauh-jauh.
Sorry Pak Mardiono, artinya memang ada semacam terbuai begitu.
Karena biasanya juga lembaga survei salah memotret P3.
Jadi kalau kemarin untuk pemilu 2024 ini.
Potensi tidak masuk dalam parlemen.
Itu semacam, ah, biasa juga salah.
Tapi pasti nanti P3 lolos juga masuk parlemen.
P3 mempersiapkan diri itu sudah satu tahun lebih.
Ya, jadi 1 tahun terakhir sejak saya itu menggantikan Pak Suharso Manoarfa.
Ya, saya selalu turun ke lapangan bahkan banyak daerah.
Yang tidak pernah ya didatangi ketua umum, itu saya datangi.
Saya dari Aceh sampai ke Papua, saya datang bukan hanya ke DPW DPW.
Menemui masyarakat melalui tokoh ulama, ya, tokoh masyarakat, tokoh pengusaha.
Para pengusaha-pengusaha UMKM, mahasiswa.
Saya turun dari Aceh sampai ke Papua.
Bahkan daerah-daerah yang waktu itu sesungguhnya saya tidak diizinkan oleh aparat keamanan.
Tetapi saya bilang saya harus menyapa kader-kader kami yang sedang berjuang.
Pak Mardiono ingin mengatakan bahwa sebagai ketua umum PLT.
Menyosialisasikan program-program P3.
Jadi bukan berdiam diri sehingga hasil kalau versi KPU itu terlempar atau tidak lagi ada di parlemen.
Rasanya ketika P3 terlempar dari atau tidak lagi masuk ke parlemen.
Tidak memenuhi ambang batas 4%.
Dan dari ke tahun ke tahun, kita tidak bicara survei Pak Mardiono,
Tapi kita berbicara hasil perolehan suara.
Baru kemudian ada penurunan.
Sedikit ada kenaikan di 2014 kalau tidak salah.
Kalau kita melihat perolehan suara dari masa ke masa.
Bukankah ini juga sesungguhnya
Tapi faktual perolehan suara itu hal berikutnya.
Tidak ada sebuah kenaikan yang cukup berarti.
Bukankah Pak Mardiono sebagai Ketum PLTP 3
Melihat bahwa P3 ini sudah ditinggalkan oleh pemilih tradisionalnya.
Saya sulit untuk bisa memberikan jawaban itu.
Partai yang masih eksis di grassroots ya.
Bahwa setiap saya melihat di struktur.
Apakah di tingkat kabupaten kota ya.
Di tingkat provinsi itu secara merata ya.
Dan termasuk perolehan suara kami sekarang.
Itu juga kita masih termasuk ya.
Memperoleh suara yang cukup merata.
Faktanya setiap 5 tahun sekali.
Artinya kan memang P3 ini tidak lagi merasa.
Menjadi bagian dari pemilih tradisional yang dulu.
Tidak ada turun-menurun keinginan.
Atau P3 ini tidak lagi menjadi daya tarik.
Bagi pemilih masyarakat Muslim.
Mbak Rosi, itu di tingkat kabupaten kota.
Kami mengalami kenaikan perolehan suara.
Itu termasuk perolehan kursi. Itu.
Ada di 93 kabupaten kota.
Wakil pimpinan dewan di kabupaten kota.
Oke, kita bicara soal pemilu di tingkat
Provinsi dan kabupaten kota.
Nah, saya ingin mengatakan bahwa.
P3 tidak ditinggalkan oleh pemilih, dipilih.
Kalau P3 tidak dipilih oleh konstituen kami.
Maka di daerah-daerah itu tidak mendapatkan kursi.
Oke, kalau begitu satu hal.
Di daerah kabupaten kota dan provinsi.
Tetapi di nasional dia sudah memiliki.
Pak Mardiono, sampai saat ini.
Tidak ada sejarah partai yang sudah terlempar.
Dari parlemen itu bisa kembali ke dalam.
kita bicara tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan ada pbb
Kita juga bicara ada Hanura.
Dalam dua kali pemilu itu rasanya sulit sekali.
Untuk masuk lagi ke parlemen.
Jadi tidak bisa dianggap ringan.
Bahwa tidak masuknya P3 ke DPR.
Tingkat nasional itu sebagai sesuatu.
Mbak Rosi silahkan ditelaah.
Dari perolehan suara dari partai-partai.
Yang keluar dari parlemen dari masa lalu.
Di pusat mereka terpental dari parlemen.
Tapi P3 kali ini itu perolehan kursi di daerah.
Itu masih di atas 800 lebih.
Kemudian di provinsi kita masih juga 80 lebih.
Bahkan ada kenaikan-kenaikan yang signifikan.
Oke, ini tidak menjadi awal dari lenyapnya.
Kalaupun kali ini berdasarkan KPU.
Tidak masuk parlemen bukan berarti.
Ini adalah akhir dari sejarah P3.
Dan kalau itu sejarah, mungkin P3 akan mengawali.
Partai yang kemudian nanti ya.
Tidak masuk dalam parlemen pusat.
Itu karena salah arah memilih.
Pak Ganjar dan Prof Mahfud.